Kami akan menjahit pada bagian kepala pasien.
Namun sayangnya pasien saat ini benar-benar mengalami kekurangan darah.
Dan harus segera dilakukan tindakan transfusi darah secepatnya.
Terus gimana hasilnya?
Tadi sudah didata dokter.
Untuk syarat-syarat menjadi pendonornya sudah terpenuhi semua, sudah berhasil.
Tapi saya masih nggak habis pikir, dokter, maksud saya.
Mendingan lo sekarang ikut gue aja ke ruang IGD.
Lainnya nunggu di parkiran ya.
Dokter yang menangani pasien atas nama Dean?
Saya cuma pengen tahu doang gimana perkembangannya.
Pendarahan di kepala Dean sudah bisa kami hentikan.
Tapi maaf, saat ini kondisi Dean sedang kritis.
Maksudnya Dean itu kehilangan banyak darah.
Dean sangat membutuhkan untuk transfusi darah.
Makasih informasinya, dok.
Tolong lakukan yang terbaik buat teman saya ya, dok.
Saya nggak mau dia kenapa-napa.
Saya pengen dia selamat.
Pasti kami akan lakukan yang terbaik untuk pasien kami.
Stok darah O resus negatif di bank darah kami ini saat ini sedang kosong.
Sementara Dean harus segera melakukan tindakan transfusi.
Sebab kalau tidak, nanti keadaan Dean akan semakin kritis.
Golongan darah saya O resus negatif.
Maksud saya, tolong saya aja yang diperiksa, dok.
Siapa tahu saya layak buat transfusi darah ke Dean.
Baik kalau begitu.
Suster, tolong buatkan surat pernyataan ke bagian laboratorium untuk dicek darahnya, ya.
Saya tinggal dulu ya.
Ini ada berita soal balapan liar.
Ini beritanya terupdate loh.
Satu dari dua pembalapnya kecelakaan.
Di sini nggak ditulis ciri-cirinya.
Berarti antara Dean atau Boy.
Korban dilarikan ke mana?
Rumah Sakit Pelita.
Boy. Tapi gue gak.
Kayak begini. Tapi Reva tahu.
Kalau dia kecelakaan.
Reva belum tahu.
Ini kesempatan gue buat ngefitnah Boy, bro.

Lo jangan telepon gue dulu ya.
Gue lagi buru-buru nih.
Gue udah di rumah sakit kok.
Lo pasti juga mau ke sini kan?
Lo ngapain di situ?
Jangan-jangan Kak Deyan yang kecelakaan ya?
Gimana kondisi kalian sekarang?
Iya, gue udah sampai di rumah sakit.
Kata Robi, Deyan gak sadar.
Dan sekarang lagi dibawa ke IGD.
Kata dia juga.
Pendarahan kepala yang.
Yang hebat, Pak.
Gue gak nyangka ya.
Boy setega ini sama Deyan.
Kenapa lo jadi nyalah-nyalahin Boy?
Tadinya Deyan sama Boy itu lagi balapan.
Si Boy sengaja ngesabotasi pertandingan.
Deyan jadi kecelakaan.
Dia itu cowok yang sportif.
Jadi gak mungkin dia ngelakuin itu.
mungkin dia ngelakuin itu
lo tuh jangan asal ngejudge bisa gak sih kalo lo gak ngeliat langsung kejadiannya
Karena mereka yang jadi saksinya.
Terus kondisinya Boy gimana?
Gue gak tau sih kalau masalah Boy.
Oke Put, makasih ya infonya.
Lu dapet update apa soal ini?
Gue dapet info dari Putra barusan.
Dia bilang Kak Deyan yang kecelakaan.
Dan keadaan ada pendarahan di kepala.
Dan sampai sekarang dia nggak sadar.
Terus dia juga bilang ini semua ulahnya Boy.
Hah? Ulah Boy. Ulah Boy.
Ulah boy gimana?
Iya, dia bilang Boy sabotase balapannya supaya Kak Deyan bisa kecelakaan.
Gue gak minta buat lo percaya sama gue.
Boy orang yang sangat fair play dalam pertandingan.
Lu dapat info ini dari mana?
Putra bilang dia tahu dari Robi.
Fix, itu fitnah, Pak.
Gue tau banget Robby CS tuh kayak apa.
Mereka pasti ngarang cerita.
Lo tenang aja ya, gue gak percaya kok sama dia.
Yaudah yuk, mending sekarang kita jalan lagi.
Perasaan gue gak tenang.
Tapi lo kontrol bawa motornya.
Lo sekarang suruh anak-anak buat hadang Reva sekarang.
Dan lo bilang ke mereka supaya mereka ngeyakinin kalau semua ini ulah Boy.
Dan Boy harus bertanggung jawab.
Sekarang gue mau ngecek kondisi Deyan sama Boy dulu.
Dan lo harus pastiin jangan sampai Reva ketemu sama Boy.
Jadi berdasarkan dari hasil CT scan yang kami lakukan,
Tidak ada luka pada bagian tulang tengkorak dan juga otaknya.
Dan sebentar lagi kami akan menjahit pada bagian kepala pasien.
Namun sayangnya pasien saat ini benar-benar mengalami kekurangan darah.
Dan harus segera dilakukan tindakan transfusi darah secepatnya.
Terus gimana hasilnya?
Tadi sudah didata dokter.
Untuk syarat-syarat menjadi pendonornya sudah terpenuhi semua, sudah berhasil.
Tapi saya masih nggak habis pikir, dokter, maksud saya.
Apa penyebab Deyan sampai pendarahan?
Jadi pendarahan hebat itu karena terjadi di area kulit bagian kepala.
Dan juga wajah itu kan biasanya banyak pembuluh darah.
Jika ada luka di bagian wajah tersebut, jadi wajar.
Jika mengalami pendarahan yang cukup hebat.
Berarti dia lumayan parah ya, dokter.
Semoga dia gak kenapa-napa deh.
Kamu tenang aja. Kami pasti akan melakukan yang terbaik untuk pasien, ya.
Makasih banyak, dokter.
Sebentar, dokter. Tapi saya boleh minta satu hal gak?
Untuk siapa pendonor darah untuk Deyan, tolong dirahasiakan ya, dokter.
Saya nggak mau kalau dia tahu saya pendonornya.
akhirnya apa dia kata dia jika dia mau memics new york odyssey

baik gitu aja
Ballroom. Oke.
kita bisa dari yang